Meski tidak berdampak langsung ke permukiman warga, namun petugas tetap mengimbau warga.
Kemudian untuk satu waktu harus masuk orang segitu banyaknya.
Berarti kan udah jalan mau jalan 3 tahun.
Ya, ada beberapa film.
Untuk melakukan sosialisasi, untuk memberikan teguran kepada masyarakat yang memang membuang sampah sembarangan.
Kode ini untuk mencegah pemalsuan.
Ini tentu kejadian ini menimbulkan sedikit kemacetan di Jalan Proklamasi.
Posisi ini melindungi kita dari guncangan dan terjatuh dan tetap memungkinkan untuk bergerak walaupun dengan merangkak ya jika perlu.
Karena ada backingan, ada orang kuat di belakangnya.
Agar tidak terjadi penumpukan arus balik pada hari Minggu dan Senin besok.
Tertentu kita memberikan kemoterapi ditanggung oleh BPJS, di tingkat yang lebih lanjut mereka mesti
Tapi kalau ini dibangun di Jawa berarti tetap Jawa sentris.
Way. It has plenty of other benefits, but
Dan untuk temanya kali ini kan.
Akhirnya ya udahlah, terlalu banyak nih.
Lu kalau batu gua teleponin Brimob gua lu.
Tradisi mudik ke kampung halaman untuk merayakan Lebaran menggunakan kendaraan, khususnya mobil, lumrah dilakukan sejak puluhan tahun silam.
Mengenai teknologi informasi pun oleh hakim yang mulia Hakim Eni, Profesor Eni, itu juga mulai dipersoalkan.
Wah, ini kompak banget ya.
Untuk menerapkan nilai nilai perdamaian.
Kiblat papat atau empat penjuru diwakili oleh empat patok negoro.
Ya, kalau kita lihat yang tadi ya, yang kerusakan hutan, deforestasi yang lebih luas.
Tanpa minuman lain seperti minuman kemasan.
Apa sih sebenarnya kendalanya selain kemudian anggaran yang sebelumnya sempat dinyatakan juga oleh BSSN?
Hari Idul Fitri identik dengan makanan lezat seperti ketupat, rendang, hingga opor ayam.